Ya pemirsa, tadi kan saya sudah bilang ya, kalau misalnya Anda follow Instagram atau juga sosmednya artis-artis itu sekarang mereka lagi rajin sekali posting pose-pose dalam acroyoga.
Betul. Nah, itu biasanya langsung dilihat sama followersnya, netizen-netizen seperti saya, hingga akhirnya mau punya motivasi untuk ikutan ya, paling enggak eksis di media sosial hingga mendapatkan tubuh ideal dengan cara alami.
Sebelum memulai, saya punya catatan dulu agar Anda tidak cedera saat berlatih olahraga asal India ini.
Halo, saya Fajar Putra, saya instruktur Acroyoga. Saya menantang Anda dan Daniar untuk ikutan Acroyoga hari ini.
Nah, itu dia, tekuk, tekuk, angkat tangan di depan. It's okay. Tekuk sampai kamu bisa megang anchor kamu sendiri. Bagus. Pelan.
Siapa takut kan dengan tantangan itu?
Glenn Alinskie, Chelsea Olivia, Luna Maya, Olla Ramlan aja bisa.
Masa saya nggak bisa sih?
Yang paling penting jangan lupa sebelum mulai berdoa dan pemanasan dengan gaya yoga yang
Ya, hal yang harus diperhatikan adalah 2 jam sebelum melakukan acroyoga, tidak makan terlebih dahulu, sebaiknya perut dalam keadaan kosong. Minum diperbolehkan, tapi tidak dalam keadaan perut yang full.
Karena semakin kenyang perut kita, energinya akan semakin turun.
Yang kedua, kumpulkan keberanian.
Karena sebagian dari acroyoga ini adalah melatih keberanian dan melatih kepercayaan.
Bagi kalian yang memiliki darah tinggi, memiliki skoliosis, atau kalian yang sedang berhalangan.
Sebenarnya bukan berarti tidak boleh, tapi infokan dulu ke instruktur kalian.
Karena kita sebagai instruktur selalu akan memberikan opsi bagi kalian yang memiliki tiga tadi.
Sedang menstruasi tidak boleh melakukan inversion, apa gerakan atau gerakan terbalik.
Bagi yang skoliosis ada beberapa gerakan yang harus dihindari.

Yang di bawah disebut dengan base, yang di atas disebut dengan flyer, sedangkan orang ketiga disebut dengan spotter.
Kalau ditanya role manakah yang paling penting?
Role yang paling penting itu adalah spotter.
Karena orang yang menjaga itu memiliki tanggung jawab kepada kedua orang tersebut.
Jadi bagi pemula, saya selalu menyarankan untuk menggunakan orang ketiga atau spotter.
makanya di kelas pun grup bertiga ada tiga orang
Grup bertiga lakukan acro yoga, ada base, ada flyer, ada spotter.
Dan itu dilakukan bergantian.
Saya bisa mengangkat murid saya yang jauh lebih besar seperti Mas Ivan Gunawan.
Semua itu adalah teknik.
Jadi berat badan berapapun jangan pernah berkecil hati untuk memulai ikutan acroyoga.
Karena Anda tetap bisa menjadi flyer, bisa menjadi base.
Jadi yang paling bermanfaat dari gerakannya adalah melatih kepercayaan dengan pasangan.
Makanya paling baik dilakukan dengan suami, dengan istri, atau dengan rekan kerja.
Untuk melatih teamwork.
Yang kedua adalah menurunkan berat badan.
Dalam acroyoga memang kalau dilihat gerakannya seperti indah,
Terutama kalau kita lihat di foto.
Tapi dalam kenyataannya keringat yang keluar itu banyak sekali.
Menjadi base ataupun menjadi flyer, semua terjadi pembakaran yang maksimal.
Waktu itu pertama kali saya lihat di Instagram.
Jadi saya pengen gitu.
Kesimpulannya adalah yang penting saling percaya.
Saya baru kenal dengan rekan saya Emi.
Tapi saya udah mengenal lama Kak Fajar.
Jadi trust itu sih yang paling penting.
Dan jangan pernah memaksakan gerakan yang menurut Anda sulit.
Jadi, percaya dengan diri sendiri.
Jangan sampai cedera ya.
Oke Kak, saya berat loh.
Oke, pelukan lagi, siap-siap turun. Lepas kaki Daniel, dibuka sedikit, siap berdiri.
Wih, keren.
Danirta.

Mendingan coba dulu.
Sama Kak Fajar Putra, instruktur acroyoga.
Udah hadir di sini, masa kita sia-siakan.
Selamat pagi.
Selamat pagi semua.
Juga ada dokter sekaligus praktisi acroyoga.
Ini usianya berapa, Dokter Erlin?
Pertama mungkin saya mau tanya dulu.
Kok bisa secantik ini ya?
Acroyoga pengaruh sama
Gimana gimana pengaruhnya, Mbak?
Mengenal Fajar.
Saya udah acroyoga selama 3 tahun.
Terutama seperti yang tadi pemirsa lihat ya.
Kayak kepercayaan terhadap orang lain dan kepercayaan kepada diri sendiri itu lebih gitu ya.
Terus olahraga acroyoga kelihatannya susah.
Tapi kalau kita coba dan kita tekun melatih pasti bisa.
Jadi saya sangat menganjurkan untuk coba acroyoga.
Tadi saya kan udah bisa tuh.
Padahal ya paling cuma beberapa kali pemanasan ya.
Prabu kira-kira bisa gak diangkat sama
Harus coba.
Harus coba juga.
Berat loh.
Atau jangan-jangan Dokter Erlin bisa juga nih ya.
Selalu jadi flyer.
Nah, umurnya sekarang 53 tahun.
Beratnya berapa, Dok, sekarang?
Perutnya masih six pack sebenarnya kalau dilihat.
Makanya kalau di Instagram saya Pen Yogastar biasanya selalu heboh kalau posting videonya dokter.
Karena menginspirasi ibu-ibu untuk lihat.
Oh, ternyata umur 53 tahun masih bisa kayak gitu ya.
Saya juga jadi mau gitu.
Makanya saya juga selalu bilang.
Acroyoga itu tidak mengenal umur berapapun bisa.
Berat badan berapapun bisa.
Jadi Mas Prabu juga bisa.
Nah, iya, jangan berkecil hati.
Kalau gitu saya langsung deh mau coba nanti.
Setelah jeda pemirsa ya.
Wah, ini sudah ada matrasnya di sini pemirsa.
Jadi akan ada pertunjukan.
Kayak gimana sih sebetulnya acroyoga itu? Mungkin langsung saja ya.
Mas Fajar mendemonstrasikan.
Dulu dengan Dr. Erlin ya sekarang ini.
Yang pertama ini kayak gimana, Mas?
Ini gerakannya akan flowing.
Gerakannya akan sekitar 2 menit lebih.
Kita langsung mulai aja.
Contohin nanti akan lihat sendiri bagaimana.
Kalau ini hanya boleh dilakukan sama yang profesional ya.
Sudah beberapa kali latihan.
Pakai lagu biasanya enak nih.
Jadi lebih menenangkan.

Coba diputarkan dulu.
Gerakan pertama disebut dengan birdie.
Gerakan dasar dalam acroyoga.
Gerakan ini sangat baik untuk membenarkan tulang belakang.
Menegakkan kembali badan.
सुनियै सिद्ध।
सुनिए।
आकाश। सुनिए।

Back bend. Ini baru yang disebut terapeutik, seperti memberikan pijatan pada tulang.
Belakang. Selesai melakukan ini seperti habis dipijat rasanya. Oh, kelihatannya enak sih ya. Peregangan.
Good job. Tekuk kaki. Mau say hi ke penonton di rumah.
And slowly go down. Kita lanjutkan dengan yang standing ya. Ini lebih menantang lagi.
Cici berada di sini. Satu lagi, ada lagi nih. Ya, satu lagi. Oke.
Ini kayaknya yang paling susah nih kayaknya nih. Oke, kita putar arah ya.
Supaya menghadap ke depan.
Nanak Bhagta.
Nah, yang ini namanya Titanic. Oke, Jack and Rose. Oh, Jack and Rose. Good. And slowly release. Wow. Good job. Biasa. Mas, jadi betul ya.
Lintas usia ya, tidak harus masih muda, tetapi.
Yang senior juga bisa begitu Ya? Bisa. Jadi memang dalam acroyoga itu yang paling penting adalah teknik. Jadi walaupun
Umurnya berapapun kayak Dokter Erlin 53 tahun sudah punya cucu satu. Udah punya cucu juga. Iya, punya. Putra.
Ada berapa sekarang? Tiga anak. Wah, tapi masih bisa melakukan gerakan seperti tadi gitu. Iya. Jadi
Buat semuanya harus semangat karena nggak ada yang nggak mungkin, semua bisa gitu. Kayaknya umur nggak
Masalah. Nggak masalah ya. Yang penting kita kemauan. Terus udah gitu harus rajin mencoba latihan.
Rajinnya itu yang jadi masalah nih kadang-kadang ya. Dan acroyoga kayaknya membuat benar-benar kita percaya.
Diri untuk sehari-hari, terutama menghadapi orang lain, juga percaya terhadap lawan. Kadang-kadang.
Orang lihatnya kalau acroyoga, oh ini yang berat cuma yang bawahnya aja, base-nya aja. Oh ini yang berat cuma
Yang flyernya aja. Padahal sebenarnya kita berdua dua-duanya bekerja. Kayak Dokter Erlin tadi tuh.
Otot perutnya benar-benar dikuatin banget gitu. Sedangkan Fajar kaki, otot perut gitu. Jadi kalau
Fajar tuh kuat banget ya, sebenarnya bukan kakinya tapi perutnya gitu. Karena dalam acroyoga itu
Yang dilatih adalah core. Iya. Gitu. Pernah ada hitungan nggak sih berapa kalori yang habis dari
Satu sesi yoga seperti ini? Itu kalau dalam yoga kita tidak menghitung kalori karena biasanya.
Berdasarkan orang itu seberapa dia mau pushing their limits. Jadi kita tidak pernah bisa menentukan. Tapi
Keringat yang keluar itu banyak sekali gitu. Murid aku biasanya 3 kilo dalam waktu 2 minggu tuh.
Sering sekali. Turun berat Oh iya, turun. Kalau Dokter Erlin kan kebetulan dokter juga nih, yang dirasakan dari sisi kesehatan apa?
Manfaatnya? Dari segi kesehatan kita bisa mengatur nafas ya. Jadi acroyoga itu penting banget karena
Nafas itu penting sekali, terus segi kesehatan juga kita jadi perutnya juga engage terus ya. Terus terutama.
Untuk saya yang hobinya dansa, kayak kaki saya juga lebih kuat, otot perut. Jadi untuk dansa jadi lebih.
Bagus waktu kita tanding gitu. Oke, nah kalau Prabu apa kira-kira nih?

Ya, justru tadi saya
Kerjaan duluan sama kamu.

kenapa sih ga danier aja
Yang berat.
Kerjaan. Kamu fotoin saya ya. Ini penting. Saya foto, saya foto, saya foto, saya foto. Bentar. Ayo cari fotonya.
Ini buka jasnya nih. Boleh dibuka lebih enak.
Ini kan outfitnya nggak sesuai, nggak apa-apa nih. Saya bisa malu nih, aduh. Jangan dong, bagian app tuh clip on harus dipindah.
Nggak apa-apa, it's okay. Yang paling gampang aja, yang paling gampang ya. Kita gerakan birdie aja. Oh, yang paling gampang. Gerakan yang dasar dalam acroyoga ya. Oke. Letakkan kaki. Mungkin yang di rumah.
Mau ikutan bisa ikutin gerakan kita ya. Boleh maju ke depan Mas, letakkan kaki di tulang pinggul sampai Ya.
Terasa tulangnya, pelan-pelan four fingers, empat jari bersatu. Inhale, tarik nafas dulu, harus
Percaya. Exhale, fly. Open your eyes. Good. Ringan banget. Angkat dadanya ke atas.
Lagi, lagi, look up, lagi. And when you're ready, buka tangannya tinggi, kakinya angkat. Stay. Perfect, amazing.
Nafas tenang, satu lagi. Ini kurang Oke, di situ aja. And slowly go down.
Saya harus ikut nih kayaknya nih. Tapi benar, acro yoga memang keringetnya Keringetnya banget ya. Iya, jadi paling oke-nya berapa kali?
Latihan seminggu sih, tadi kan Prabu kita kan baru sekali ya, saya latihan waktu itu liputan sekali.
Ya. Prabu sekali, enaknya tuh lebih oke berapa kali? Paling bagus itu sebenarnya seminggu 3 kali. Oh, Ya, tapi
Kalau bisa hanya seminggu dua kali pun sudah sangat baik. Yang perlu diingat dalam yoga bukan
Masalah seberapa lamanya dalam berlatih, tapi seberapa konsistennya itu yang lebih penting. Nah, itu dia.
Gitu. Walaupun seminggu sekali, tapi tiap minggu pasti hasilnya lebih bagus dibanding sekali tapi
Sebulan. Oke. Satu sesi itu berapa lama biasanya, Mas Fajar? Satu sesi 60 menit. 60 menit. Ya. 60 menit cukup lah ya, yang paling
Penting Anda harus melakukan ini dengan yang profesional ya, dengan instruktur acroyoga. Thank you Fajar Putra, terima kasih Dokter.
Erlin sudah bergabung bersama kami. Saya kayaknya Turun 1 kilo nih kayaknya. Langsung lebih pede kan ya. Langsung keringetan. Nah.